Sejak pagi menjelang peringatan Hari Raya Nyepi, warga desa adat Kuta, Kabupaten Badung, Bali,
Sibuk menggelar rangkaian upacara persembahyangan.
Salah satunya adalah Tawur Kesangan.
Upacara sakral tahun ini menjadi yang pertama sejak pandemi COVID-19.
Meski tak digelar secara besar-besaran, warga merasa bahagia.
Karena akhirnya bisa melaksanakan Tawur Kesanga sebagai persiapan menjalani ritual.
Tapa Brata Penyepian pada 3 Maret 2019.
Upacara ini digelar dengan membatasi jumlah umat dan menerapkan protokol kesehatan.
Perayaan Nyepi tahun ini beda dari tahun sebelumnya.
Karena 2 tahun kita sempat pelaksanaan daripada pemelastian itu kita ngubeng.
Jadi mulai saat ini kita mudah mulai ke pelaksanaan seperti biasa.
Namun tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Pemerintah sempat melarang berbagai upacara adat menjelang Nyepi.
Termasuk melarang adanya pawai ogoh-ogoh.
Namun keputusan itu direvisi.
Sehingga untuk pertama kalinya di masa pandemi COVID.
Banjar-banjar di Bali boleh menggelar pawai ogoh-ogoh.
Dengan syarat pembatasan jumlah ogoh ogoh yang diarak.
Mengucapkan terima kasih kepada pemerintah.
Di mana pemerintah memberikan kesempatan.
Walau tidak sepenuhnya kepada pemuda-pemuda, kepada generasi.
Untuk melakukan pengarakan ogoh-ogoh di wilayah Banjar masing-masing.
Dari 13 banjar di Desa Adat Kuta,
Hanya enam banjar yang membuat ogoh ogoh.
Usai melaksanakan sembahyang.
Para pemuda Banjar akhirnya mengarak ogoh-ogoh berkeliling Banjar pada malam harinya.
Atraksi ini disambut antusias ribuan warga dan wisatawan.
Senang banget Pak, selama 2 tahun kita belum nggak lihat ogoh-ogoh.
Dan ini acara tradisional Bali.
Dan sekarang sih meskipun tidak dilombakan.
Yang penting ada itu kita udah seneng banget, Pak.
Kita merindukan momen-momen ini sih.
Tentu ada risiko yang harus dihadapi warga.
Yakni tertular virus COVID-19 karena adanya kerumunan.
Mereka mengaku berusaha semaksimal mungkin.
Mentaati protokol kesehatan dan sudah menjalani vaksinasi COVID-19 setidaknya dua dosis.
Miftah Farid, Kartika Widowati, Badung, Bali.